Sampai siang ini, Saudara, Stasiun Pasar Senen untuk kedatangan dari Surabaya, Yogyakarta, Solo, Bandung untuk tujuan kembali ke Jakarta mulai padat.
Kepadatan penumpang untuk kembali ke Jakarta melalui Stasiun Pasar Senen terjadi sejak Minggu pagi, siang, dan sore ini akan terus terjadi.
Kepadatan terus terjadi sampai malam dan Senin besok.
Jadi kalau di siang pagi sampai dengan siang sore hari ini mayoritas adalah mereka yang berangkat dari stasiun Pasar Senen.
Hari ini Mercy dan juga saudara diprediksi menjadi puncak arus balik di Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Kami jabarkan datanya tadi dari manajer Humas PT KAI Daop 1 Iksan Henry Wintoko.
Bahwa dari keberangkatan di Daob 1 ini ada sebanyak 34.576 penumpang.
Nah, khusus di Pasar Senen, hari ini keberangkatan ada 21.796 penumpang.
Jadi artinya ini untuk keberangkatan atau pemudik yang berangkat dari stasiun Pasar Senen ini juga masih terlihat atau masih terjadi.
Tapi memang jumlah ini sudah menurun dibandingkan dengan hari-hari kemarin, meskipun kalau dibandingkan dengan hari-hari biasa atau tidak dalam periode libur Lebaran ini juga masih relatif tinggi.
Karena kalau biasanya hanya berada di sekitar 9.
Sampai 10.000 penumpang.
Untuk proyeksi kedatangan Mercy dan juga saudara, hari ini tertinggi ada 47.317 penumpang yang nantinya akan terlayani di Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Mereka yang datang mayoritas berasal dari wilayah Jawa Timur seperti Surabaya, Malang, dan juga sekitarnya.
Dan total, Mercy, ada sekitar 392.700 pemudik yang diprediksi akan datang ke wilayah Jakarta dan sekitarnya dengan kereta api.
Balik per 31 Maret sampai 21 April 2024 di Daop 1.
Tapi tentu angka ini masih bisa berubah, Mercy, karena memang ada juga tiket-tiket yang disediakan oleh PT KAI Daop 1 yang masih bisa dipesan selama tersedia bagi para calon penumpang.
Nah, tadi memang untuk melayani para penumpang ini ada sekitar 79 kereta yang dioperasikan.
Jadi ada 41 yang berangkat dari Stasiun Gambir dan 38 berangkat dari Stasiun Pasar Senen.
Termasuk juga dioperasikan kereta api tambahan tentu untuk mengantisipasi padatnya para pemudik yang memang kembali ke wilayah Jakarta.
Ini ada sejumlah antisipasi yang disiapkan oleh pihak PT KAI Daop 1 seperti misalnya penambahan fasilitas ada posko mudik.
Kemudian juga untuk kesehatan disediakan juga ambulan dan juga dilakukan kesiapsiagaan petugas maupun juga ada porter yang tentu siap untuk melayani para pemudik yang sudah kembali ke Jakarta.
Dan juga ada imbauan tadi Mercy, misalnya untuk para pemudik.
Yang sudah tiba di Jakarta tentu untuk menjaga barang bawaan yang dibawa maupun juga yang membawa anak ini bisa memperhatikan bagaimana keselamatan maupun juga keberadaan dari anak-anak mereka.
Dan Mercy, prediksi untuk puncak kedatangan tidak hanya terjadi pada hari ini, jadi memang diprediksi terjadi kemarin pada tanggal 13, hari ini tanggal 14, dan besok pada tanggal 15 April 2025.
Kalau hari ini diprediksi di daerah Daob 1 ini ada sekitar 47.317 penumpang, maka besok ini diprediksi akan ada sekitar 46.500 penumpang.
Tapi ini memang dari Daob 1, jadi artinya di Stasiun Pasar Senen maupun juga di Stasiun Gambir Jakarta.
Tapi tadi data-data ini masih bisa berubah, seperti misalnya untuk keberangkatan ini masih disediakan sekitar 150 ribu tiket yang masih bisa dipesan apabila memang masih tersedia untuk masyarakat yang akan bepergian menggunakan kereta.
Okta, terlihat di layar kaca pemudik tiba di stasiun Pasar Senen dengan membawa barang yang jumlahnya banyak.
Pantau Okta, di stasiun asal para pemudik ada ketentuan bagasi atau barang-barang dibatasi, Okta?
Ya, Mercy dan juga saudara, tentu barang-barang yang bisa dibawa oleh para pemudik ini adalah barang-barang yang sesuai dengan kemampuan mereka untuk membawa.
Seperti misalnya kalau kami pantau nih mereka ada yang membawa koper, kemudian beberapa kardus.
Tetapi seperti yang tadi sudah disampaikan bahwa memang dari pihak stasiun ini juga menyediakan adanya porter yang siap untuk membantu.
Jadi tadi kalau kami lihat memang beberapa dari para pemudik ini menggunakan fasilitas atau menggunakan jasa dari para porter ini.
Kemudian setelah selesai menggunakan jasanya tentu membayar begitu.
Nah, ini yang bisa dimanfaatkan oleh para pemudik ketika mereka membawa barang bawaan melebihi dari kemampuan ataupun juga kapasitas yang disediakan di kereta.
Jadi memang yang boleh dibawa adalah yang bisa disimpan tentunya di area bagasi kereta atau yang berada di atas.
Biasanya ini yang muat di sana ataupun juga yang masih bisa ditenteng di bawah.
Oleh masing masing dari para penumpang.
Dan tentu bagi mereka yang memang kewalahan atau tidak bisa membawa barang bawaannya, ini bisa menggunakan jasa porter itu tadi.
Okta, selain penumpang yang tiba di stasiun Pasar Senen, tadi Anda juga mengatakan masih ada penumpang yang akan berangkat.
Daerah mana tujuan favorit atau kebanyakan para penumpang yang berangkat dari Stasiun Pasar Senen, Okta?
Memang mayoritas ini masih di Jawa Timur kalau mereka yang berangkat atau mudik dari area stasiun Pasar Senen ini.
Tapi memang kalau kami bisa sampaikan beberapa wilayah yang memang masih menjadi favorit, ini ada Surabaya, Malang, Solo, Yogyakarta, Kutoarjo, Purwokerto, dan juga Tegal.
Tapi juga tentu ada juga wilayah-wilayah lain yang menjadi wilayah yang dilayani oleh PT KAI Daop 1 untuk para penumpang bisa berangkat menuju ke wilayah masing-masing menggunakan kereta.